Laga hidup mati akan tersaji kala Indonesia menghadapi Malaysia pada laga penentuan penyisihan Grup B Piala AFF 2022.
Pertandingan yang mempertemukan skuad Garuda dengan Harimau Malaya akan dilaksanakan pada Minggu 19 Desember besok.
Lalu bagaimana peluang Indonesia di laga ini? Apakah Indonesia bisa lolos ke babak semifinal dan mengakhiri dahaga dengan menjadi juara di Piala AFF?
Sudah tersambung melalui sambungan Zoom mantan pemain timnas dan juga pelatih timnas Indonesia U16, Coach Bima Sakti dan juga pengamat sepak bola Tommy Welly.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Sebelumnya kita juga sudah mencoba untuk mengundang PSSI, namun sayang belum bisa bergabung dalam dialog kita pada malam ini.
Pertama kita ke Coach Bima. Ini Coach Bima, Indonesia diunggulkan dengan berada di puncak klasemen grup B dengan 7 poin.
Seri saja untuk mendapatkan tiket ke semifinal nanti.
Lantas bagaimana peluang Indonesia dalam laga melawan Malaysia besok?
Ya, terima kasih Bang Reza.
Ya sebenarnya untuk di atas kertas kita memang hanya butuh seri ya.
Seperti yang saya sampaikan tadi juga bahwasannya ya sebenarnya juga jangan jadi beban buat pemain dan harus tetap fokus ke pertandingan.
Lagi kita informasi yang kita dapat, supporter dari tim Malaysia.
Akan hadir di stadion.
Dan jangan sampai terpengaruh.
Jangan sampai kejadian.
Mungkin kita ingat juga, Bang Towel juga ingat juga.
Ya, pemain agak sedikit terpengaruh.
Sehingga permainan menjadi terganggu.
Dan ini saya pikir ditunggu-tunggu oleh masyarakat pencinta sepak bola Indonesia.
Yang seperti saya bilang El Clasico ini sudah lama.
Kita tidak ada pertandingan sepak bola.
Ya semoga aja mereka.
Pemain-pemain timnas bisa memanfaatkan momen ini.
Dan seperti yang saya sampaikan tadi, modal kita sudah ada di tiga pertandingan sebelumnya.
Kalau lawan Kamboja kemarin ya mungkin ada sedikit problem di babak kedua.
Saya pikir itu setiap tim saat menghadapi suatu turnamen, apalagi pertandingan awal, Kamboja sudah main sebelumnya.
Jadi mungkin ya pasti ada sedikit adaptasi.
Ya walaupun kita diserang 7 hari 7 malam ya Bang Noel ya.
Tapi kita bisa menahan tidak terjadinya gol.
Dan semoga ini menjadi modal semuanya.
Dan kita berharap bersama-sama mudah-mudahan besok timnas bisa bermain lebih baik.
Dan bisa lolos ke fase berikutnya.
Mungkin itu, Bang Reza.
Oke, berarti salah satu kuncinya adalah fokus begitu dalam bertanding.
Kita ke Bung Towel nih.
Bagaimana melihat peluang Indonesia saat ini untuk melawan Malaysia besok?
Iya, minimal draw bisa lolos ke semifinal.
Tapi tim yang masuk ke lapangan dengan konsentrasi hanya mengejar draw, sebetulnya itu beresiko.
Tim yang masuk ke lapangan dengan konsentrasi cukup draw biasanya beresiko.
Ini pertandingan yang selalu berbeda.
Mau hidup mati persoalan tiket ke semifinal.
Mau tidak hidup mati.
Lawan Malaysia itu selalu tricky.
Jadi ini memang butuh sentuhan yang berbeda dari pelatih Sinteyong.
Jadi kalau masuk ke lapangan dengan frame, dengan mindset cukup draw,
Sebetulnya itu beresiko.
Jadi mendingan yang memang targetnya harus menang, biasanya seperti itu.
Jadi bahaya kalau pikirannya cuma ah cukup draw.
Itu menurut saya sih sangat berbahaya.
Iya, target tetap harus menang begitu ya, Bung.
Ini kan persoalan lain buat publik bola Indonesia.
Ini dari catatan kami kan 12 kali keikutsertaan Indonesia di AFF.
Ini belum pernah sekalipun merengkuh trofi juara.
Walaupun sudah 5 kali nih menjadi runner up gitu.
Dan juga ini tren dari timnas AFF positif dengan 3 pertandingan di grup B terakhir.
Sudah dua kali menang dan juga satu kali imbang.
Kira-kira seberapa besar peluang Indonesia untuk menjuarai Piala AFF tahun ini?
Untuk juara, saya pikir itu pertanyaan lain.
Untuk semifinal besok aja menurut saya sih tricky.
Kita memang betul menang.
Lawan Kamboja dan lawan Laos yang levelnya jujur harus kita akui di bawah kita.
Maksud saya dalam konteks sepak bola, Kamboja dan Laos bukan isu gitu.
Tapi ketika lawan Vietnam, kita juga harus jujur mengakui bahwa kualitas Vietnam di atas kita.
Possession 70-30 dan seperti Coach Bima bilang 7 hari 7 malam digempur itu kan menunjukkan kualitas.
Tim yang kualitas nggak akan pernah mau bertahan habis-habisan.
Artinya kan ada perbedaan kualitas dan kita harus mengakui kualitas Vietnam itu.
Di grup B, Vietnam adalah kualitas terbaik.
Nah, jadi kalau bicara juara, seberapa besar peluangnya?
Adakah tim yang main dengan cara bertahan habis-habisan terus bisa juara?
Maksud saya kan nggak akan cukup.
Sebuah tim nggak akan cukup dengan modal bertahan habis-habisan untuk juara.
Lalu orang bilang kan Yunani pernah juga katanya waktu Euro 2000.
Kan pasti ada yang nyeletuk begitu kan.
Tapi waktu Euro 2004 Yunani counter attack-nya bagus.
Set piece bola matinya bagus.
Nah, kita lawan level yang setara.
Maksud saya kita tidak mensejajarkan diri dengan Kamboja dan Laos.
Kita mensejajarkan diri dengan Vietnam dan Malaysia kan belum kebuktian.
Lawan Vietnam kita belum bisa bikin gol gitu.
Malah digempur habis-habisan 7 hari 7 malam.
Atau pakai istilah Coach Bima tadi.
Oke, Coach Bima gimana? Setuju dengan pernyataannya tadi?
Harapan saya seperti Bang Toel itu suatu prediksi yang pas juga.
Artinya sekarang harus ada peningkatan ya.
Peningkatan karena kalau kita lolos nanti pasti bebannya juga lebih berat.
Lawannya juga di grup A juga berat juga.
Sudah menunggu Thailand sama Singapura.
Saya pikir ini jadi PR ya buat semua pemain.
Saya yakin Sintayong sudah mempersiapkan semua taktik.
Karena saya juga sempat bersama-sama kemarin TC bareng di Turki.
Saya pegang yang U18, diperbantukan karena Coach Shin Tae-yong biar lebih fokus di timnas senior yang akan menghadapi Piala AFF 2020 di Singapura.
Jadi saya juga sempat beberapa kali ikut latihan timnas.
Sudah dipersiapkan semuanya bagaimana taktik, kemudian cara bagaimana mereka bisa juara.
Tapi benar kata Bang Toel, kita harus persiapkan semuanya.
Karena kemarin dari tiga pertandingan memang masih banyak kekurangan yang harus kita benahi.
Dan itu tidak boleh terulang lagi di pertandingan besok.
Karena ini hidup mati ya Bang Toel ya.
Anggap aja ini final lah bagi lawannya Malaysia.
Kita bisa diibaratkan boleh kalah lawan tim lain tapi jangan sama Malaysia kan.
Ini bukan berarti saya mengompori, tidak ya.
Tapi paling tidak ini jadi motivasi lah buat semua pemain yang akan bertanding besok.
Oke, apalagi mereka juga sering bertemu ya.
Beberapa kali bertemu, 3 kali menang, 3 kali kalah.
Jadi memang harapannya pasti bisa menang dulu melawan Malaysia besok ya, Coach ya.
Itu yang harapan kita ya.
Agar kita lebih mudah lagi.
Beban sudah lepas setelah lawan Malaysia.
Kalau kita bisa menang sehingga kita bisa fokus lagi untuk pertandingan di semifinal.
Yang penting kita fokus dulu di pertandingan lawan Malaysia.
Kita nggak tahu nanti lawan siapa.
Nanti berikutnya. Tapi yang penting lawan Malaysia dulu kita harus fokus.
Jangan terprovokasi lah, saya pikir itu.
Karena beban pasti berat sekali.
Baik, baik. Coach Bima dan juga Bung Towel.
Tahan dulu, kita akan kembali lagi.
Perbincangan kita akan dilanjutkan tetap di CNN Indonesia Newscast.
Anda kembali di Newscast.
Kami akan lanjutkan perbincangan kami.
Coach Bima, Anda kan pernah menjadi pemain dan juga asisten pelatih saat timnas Indonesia berlaga di AFF.
Sebetulnya sebenarnya apa kekurangan Indonesia dibandingkan tim

Hingga belum sekalipun menjadi juara di turnamen ini?
Dulu berapa kali kita saat Piala AFF.
Dari segi persiapan saya pikir ya persiapan.
Kemudian problem yang tahun ini saya pikir hampir sama semuanya.
Karena ini masa pandemi.
Kemudian setiap negara pasti juga tidak seperti negara negara Eropa.
Mereka jalankan kompetisinya.
Banyak terputus-putus.
Kemudian mungkin tidak seperti kompetisi kompetisi sebelumnya.
Kemudian berjalan berapa bulan gitu.
Dan harus dibikin seperti turnamen, home turnamen.
Saya pikir ini juga jadi beban semua tim yang berlaga di AFF tahun ini.
Dan saya pikir ini Coach Shin Tae-yong lebih ini ya.
Karena beliau bisa memilih pemain.
Lebih dari dua dari setiap klub.
Dan apalagi juga sekarang kompetisi lagi istirahat.
Jadi semuanya saya pikir ini jadi inilah apa modal buat mereka nanti bisa lebih baik di pertandingan melawan Malaysia.
Bung Toel, Anda bagaimana melihat skuad Indonesia yang ada saat ini?
Melihat skuad Indonesia saat ini.
Begini, AFF itu kan panggung elit prestis timnas senior ASEAN ya.
Negara-negara ASEAN kan AFF, panggung elitnya.
Jadi kalau kita lihat panggung ini memang apalagi lawan Malaysia besok, hidup mati, itu bukan hal yang mudah.
Sementara skuad Indonesia saat ini mayoritas pemain-pemain yang hitungannya terbilang baru di timnas senior.
Hitungannya terbilang baru.
itu hal yang mudah
Senior itu kan Fahrudin.
Padahal Fahrudin juga sebetulnya kan capsnya belum seperti teman-teman kita tetangga-tetangga lain.
Misalnya di posisi center back Malaysia, Aidil Zafuan kan udah 90-an.
Fahrudin itu kan paling 40-an. Caps.
Nah, yang lainnya, lalu yang senior lainnya kan Victor Igbonefo.
Yang lainnya kan mayoritas 20 tahunan awal.
Kadang nggak mudah bagi pemain-pemain muda.
Kita bilang, kita akui bahwa pemain-pemain muda yang ada di tim Sinteyong sekarang kan potensial.
Asnawi Mangku Alam, Pratama Arhan, Rachmat Irianto, Ramai Rumakiek, Witan Sulaiman.
Kita akui mereka pemain potensial.
Tapi untuk di panggung senior seperti AFF, kadang nggak cukup.
Kadang nggak mudah.
Itu yang penting dipahami oleh publik supaya ekspektasinya proporsional.
Yang saya lihat Sinteyong sedang membangun generasi baru timnas Indonesia.
Soal hasil itu ya harus fleksibel kita lihatnya gitu.
Harus lebih bijak.
Kalau bisa tahun ini syukur, kalau enggak kan juga harus kita bisa menerima dalam sudut pandang sepak bola yang benar.
Karena itu tadi.
Nggak mudah buat pemain muda, sekalipun mereka potensial.
Main di level pertandingan hidup mati lawan Malaysia.
Main di level senior seperti Piala AFF yang gengsinya begitu dinanti-nantikan.
Yang ekspektasi publik bola tinggi karena seperti Mas Reza bilang tadi.
Negara besar ASEAN yang belum jadi juara di AFF ya Indonesia.
Cuma Indonesia yang belum, baru 5 kali runner up.
Coach Bima, Anda setuju nggak dengan pernyataan dari Bung Toel tadi?
Terlebih Anda juga sebagai pelatih begitu.
Setuju sekali, Bang, setuju sekali.
Memang ada beberapa pemain yang baru naik ke senior.
Dan memang mereka minim dari pengalaman mereka ya.
Dan selain itu juga saya pikir ini Bang Toel dan Bang Reza ya.
Kompetisi, saya pikir kompetisi Malaysia lebih awal ya mereka daripada Indonesia.
Dan mereka berjalan, saya pikir normal gitu.
Kalau kita kan nggak normal gitu.
Saya pikir itu jadi beban juga buat pemain.
Dan kemarin juga saya dipanggil juga mereka dalam masa kompetisi yang padat.
Dan itu juga menjadi pertimbangan itu untuk bisa berprestasi.
Tapi kita berharap lah sama-sama berdoa.
Semoga ya mereka bisa melewati masa-masa sulit itu.
Ini melihat absennya Egy Maulana Vikri ini kira-kira siapa pemain
Yang bisa memberikan perbedaan di skuad Garuda saat ini, Coach?
Saya pikir banyak ya.
Masih ada Ivan Jaya, Witan ya.
Untuk di posisi sayap ya, biasa Egy dipasang di sayap.
Dan kalaupun Egy juga hadir, saya pikir perlu adaptasi juga karena dia kan main di Eropa.
Ini main di Singapura.
Dan cuaca juga pasti berbeda gitu.
Dan kita juga nggak bisa terlalu berharap sama Egy aja gitu.
Tapi pemain lain juga masih ada yang siap gitu.
Kita berharap Egy bisa hadir.
Performanya juga bisa sama seperti dia main di klub.
Tapi juga harus kita perhitungkan perjalanannya.
Kemudian cuacanya berbeda.
Waktunya juga berbeda.
Dan itu juga harus dipertimbangkan.
Pasti butuh ada adaptasi.
Yang ditakutkan Egy malah jet lag gitu.
Kalau kemarin waktu bergabung di Turki.
Saat uji coba nggak begitu jauh berbeda dengan ini.
Klubnya, cuacanya, kemudian waktunya juga.
Bung, kira-kira absennya Egy saat ini.
Seberapa besar pengaruhnya untuk ke depan?
Terutama pertandingan besok, Bung.
Tidak berpatok pada satu orang ya.
Saya apalagi di posisi Egy.
Seperti Coach Bima bilang, ada Witan, ada Irfan.
Ricky Kambuaya juga saya pikir sangat menonjol.
Atau selalu menjadi pilihan.
Jadi saya pikir bukan faktor lah.
Kalau Egy main atau tidak main bukan faktor.
Sebetulnya yang menjadi faktor adalah.
Bagaimana tim ini punya keseimbangan yang lebih bagus.
Misalnya kita ambil begini, lawan Vietnam.
Defense-nya oke lah.
Stabil atau tahan banting selama 90 menit digempur.
Tapi kan berarti tahap berikutnya.
Aspek berikutnya yang harus lebih tajam.
Untuk pertandingan besok, yaitu counter attack-nya.
Atau aspek ofensifnya harus lebih bagus.
Kalau soal bikin gol.
Ada 7 pemain Indonesia yang sudah bikin gol.
Memang yang paling tinggi kan cuma Evan Dimas 2 dan Rahmat Irianto.
Tapi kan posisi kalau kita bicara striker.
Belum ada tuh yang bikin gol.
Entah itu Ezra Walian, entah itu Dedik.
Entah itu Gus Hedia.
Belum ada yang bikin gol.
Di Malaysia, Safawi Rasid yang produktif bikin gol dengan 4 gol.
Artinya pemain ini dalam posisi top perform.
Sudah dalam posisi top perform.
Jadi kita harus waspada dengan Safawi Rasid.
Kita harus waspada dengan serangan balik.
Kita sudah teruji dengan pertahanan yang solid.
Waktu lawan Vietnam jatuh bangun.
Tetapi kan bola harus ada tiga aspek.
Bertahan, transisi, dan menyerangnya seimbang.
Mungkin seperti itu ya Coach Bima ya.
Karena besok kan hidup mati untuk tiket semifinal.
Oke, Bung Toel, kalau Anda melihatnya.
Sebenarnya apa sih kekurangan dari timnas kita saat ini, Bung?
Ya perlu ujian di level yang sesungguhnya.
Makanya saya bilang kalau Kamboja Laos itu kan pertempuran kecil.
Peperangan besarnya kan supaya bisa semifinal.
Supaya bisa juara gitu kan.
Nah, ujian sesungguhnya itu di level yang sama.
Seperti Vietnam dan Malaysia.
Dan ternyata kita harus mengakui bahwa level Vietnam di atas kita.
Vietnam itu kan mayoritas generasinya Evan Dimas.
pemain pemain usia dua puluh tiga dua puluh empat dua puluh lima dua puluh enam
Sedang di puncak usia emasnya lah.
Pemain kita itu beragam.
Konfigurasi usianya beragam.
Dari yang senior seperti Victor Igbonefo.
Ke Fahrudin, ke Evan Dimas yang 26 tahun.
Tapi seolah olah sudah veteran.
Lalu ke generasinya Pratama Arhan.
Asnawi, Rahmat Irianto yang masih muda.
Termasuk Witan Sulaiman gitu.
Jadi gradasi secara pengalaman.
Jam terbangnya itu lebar gitu.
Sementara tim lain kadang lebih compact.
Dari sisi gradasi kualitas jam terbang mereka.
Antara senior dengan junior.
Nah, itu tadi persoalannya yang kurang itu soal.
Di panggung besar siap nggak mereka gitu loh.
Untuk pertandingan sebesar menentukan besok.
Makanya saya pikir kalau kita bicara per malam ini.
Ya, kita berharap faktor Shin Tae-yong sangat bisa memberikan.
Kontribusi saja untuk pemain-pemainnya.
Berarti faktor mental berpengaruh besar ya?
Ya sangat, sangat sekali, sangat sekali.
Coach Bima, kira-kira Anda melihat kekurangannya seperti apa?
Ya, yang disampaikan Bang Toel tadi benar ya.
Mungkin ada tiga momen ya.
Bertahan, menyerang, transisi.
Tapi ada satu lagi Bang Toel yang mungkin ini yang selalu kita alami juga.
Bahkan di 2017 saat SEA Games di Kuala Lumpur.
Jadi mereka ini juga harus waspada ya.
Tapi kita kemarin beberapa kali memang saat latihan.
Sintayong udah mendesain semua.
Menyerang, bertahan, corner, semuanya itu sudah dipersiapkan.
Jadi harus lebih fokus lagi mungkin itu ya, Bang Noel ya.
Karena berapa kali.
Kita kena di SEA Games juga karena servis.
Tendangan pojok karena waktu itu Hansamu tidak main.
Sehingga ada sedikit celah di situ.
Akhirnya kita kalah 1-0 karena set piece.
Mungkin ini juga masukan buat pemain.
Supaya lebih fokus saat terjadinya set.
Mungkin itu Bang Toel, Bang Reza.
Kalau Anda melihat hadirnya Sinteyong ini,
Apakah sudah cukup memberikan dampak yang baik nih?
Bagi skuad timnas saat ini?
Ya, oh, tanya ke saya nih, Bang. Ya.
Kalau saya pikir pengalaman dari Coach Shin Tae-yong ya.
Saya kemarin sempat ikut berlatih di Turki.
Beliau udah banyak memberikan materi latihan yang.
Semua yang dibutuhkan saat menghadapi suatu turnamen.
Apalagi juga PSSI kali ini juga tahun ini.
Sangat mensupport ya.
Karena Shin Tae-yong diberikan keleluasan untuk mengambil pemain.
Lebih dari dua di setiap klubnya.
Dan satu lagi.
Bahwasannya kompetisi juga sekarang diliburkan.
Supaya beberapa pemain yang kemarin dilirik oleh Coach Sintayong.
Bisa hadir di Singapura.
Dan ini sebenarnya sudah jadi satu.
Chemistry yang bagus antara federasi dan pelatih timnas.
Dan sekarang tinggal besok bagaimana.
Taktik bagus, support dari PSSI juga bagus.
Tinggal kembali lagi ke pemain yang saya bilang tadi.
Musuh yang terberat adalah diri sendiri.
Terutama besok saat pertandingan yang pasti.
Atmosfernya panas ya.
Karena ini adalah musuh bebuyutan lah istilahnya.
Tapi tetap jaga sportivitas, tetap junjung tinggi fair play.
Karena tetap pada rule law of the game-nya harus kita jaga.
Jangan menang dengan segala macam cara.
Tetap kita musuh 90 menit.
Setelah itu kita tetap saudara.
Satu keluarga, satu rumpun dengan Malaysia.
Mungkin itu, Bang Reza.
Baik, pertanyaan yang sama buat Bung Toel.
Ini bagaimana kira-kira?
Apakah hadirnya Sintayong ini sudah cukup memberikan dampak?
Ya, menurut saya faktor Sinteyong justru memang sangat berperan besar.
Karena kekurangan-kekurangan dengan faktor yang tadi saya sebut bahwa.
Para pemain minim jam terbang tapi diberikan kepercayaan.
Itu kan pasti sisi kurangnya, sisi mentalnya diisi oleh Shin Tae-yong.
Yang berani memberikan.
Kan begini, kita nggak pernah berpikir bahwa tiba-tiba.
Alfreanda Dewangga selalu jadi pilihan.
Rizky Ridho selalu jadi pilihan.
Pratama Arhan jadi pilihan.
Ini kan anak-anak muda yang baru naik ke level senior di era Sinteyong semua.
Nah, kalau kita bicara jam terbangnya yang under.
Yang capsnya di tim nasional under 10 semua kan miris kita.
Dalam kacamata awam sebagai publik bola.
Tetapi justru Sinteyong berani turunkan mereka, berarti kan.
Ada faktor Sinteyong yang bermain di sana.
Faktor dia sebagai pelatih memberikan kepercayaan.
Nah, semoga itu teruji besok.
Anak-anak muda kita teruji besok gitu loh.
Karena seperti saya bilang tadi.
Kadang pertandingan besar lawan Malaysia.
Itu nggak mudah bagi siapa pun.
Bahkan bagi pemain senior yang sudah berpuluh kali main di tim nasional pun.
Mungkin nggak pernah gampang pertandingan lawan Malaysia.
Apalagi besok hidup mati, kan bebannya tinggi itu.
Jadi faktor Sinteyong ini sangat pengaruh.
Contoh kan ada istilah.
Nah, kalau kita bicara khusus di posisi sektor.
Bawah Mister aja 3 pertandingan 3 kiper yang main.
Mulai dari Sahrul Fadil.
Hernando Ari Suta.
Lalu terakhir Nadeo Argawinata.
Jadi kan sebetulnya kan umumnya.
Lazimnya kan ada the winning teamnya.
Bahkan di sektor gawang aja kan ada 3 kiper yang sudah dimainkan.
Ini kan pasti karena faktor Sinteyong yang berani memainkan itu.
Kalau yang lazimnya pelatih-pelatih yang kita pahami sebelum era Sinteyong kan.
Kita tahu pilihan penjaga gawangnya siapa misalnya kan.
Misalnya di era sebelumnya.
Itu kan seperti sebuah kelaziman.
Tapi sekarang 3 pertandingan 3 kiper.
Striker pun kita nggak tahu apakah Ezra duluan.
Apakah Dedik duluan?
Ini yang kemudian.
Buat saya tadi, Sinteyong ini sedang membangun generasi baru timnas.
Dengan alasan alasan tadi bahwa kompetisi kita nggak normal.
Seperti Coach Bima bilang.
Hanya boleh ngambil dua pemain dari setiap klub.
Hanya Persebaya yang sumbangkan 4 pemain.
Selebihnya cuma dua atau satu pemain dari tiap klub.
Contoh sebaliknya sebagai perbandingan.
Malaysia itu Johor Darul Takzim.
6 pemain di timnas Malaysia.
Bung Toel, berarti menurut Anda ini hadirnya Sintayong ini
Memberikan dampak yang signifikan terhadap timnas ya.
Kalau di sisi pemain masih ada elemen elemen yang mungkin bolong.
Maka kan itu tugas pelatih untuk mengisi.
Dan dengan kaliber Sinteyong.
Dengan segala pengalamannya yang dia miliki.
Memang dia yang harus isi.
Contoh ini ada Coach Bima.
Melatih anak-anak U16.
Dengan segala kekurangannya U16.
Kan yang harus isi kelemahan dan bolong-bolongnya kan Coach Bima.
Jadi bukan semata-mata bahwa pemain itu potensial dan sebagainya.
Lalu bermain semata-mata karena kemampuan mereka.
Tapi ada guidance dari pelatih.
Oleh kehadiran, keterlibatan, kontribusi pelatih di sana.
Baik, Coach Bima.
Ini terlepas dari
Hasil akhir nanti timnas di Piala AFF.
Menurut Anda nih.
Bagaimana posisi Shin Tae-yong setelah Piala AFF ini?
Apakah cukup aman?
Ya semuanya tergantung federasi ya.
Kita nggak bisa prediksi ya.
Karena ya apa yang dilakukan Sintayong semuanya udah banyak.
Untuk perubahan sepak bola kita.
Terutama masalah fisik.
Kemudian beliau memang sangat detail ya untuk masalah dasar.
Kemarin memang beberapa kali memang di.
Dikritik masalah passing.
Saya pikir ini juga ya PR buat kita semua.
Artinya kita harus berbenah ya.
Artinya semua diawali dari akademi, dari SSB.
Harus sudah memang dasar-dasar itu harus kita sudah terapkan di.
Usia dini agar tidak terjadi lagi di timnas senior.
Tapi selama kami latihan kemarin.
Memang banyak fokus di situ dan ya sudah ada progres peningkatan gitu.
Ya harus diberi waktu lah, diberi kesempatan.
Agar ada proses lah ya buat Coach Shin Tae-yong.
Untuk bisa membangun timnas lebih baik.
Pertanyaan yang sama untuk Bung Toel.
Bagaimana kira-kira nasib Shin Tae-yong ke depan setelah Piala AFF nanti?
Jauh-jauh hari kan sudah dibilang akan dievaluasi.
Evaluasi sih memang normal-normal aja lah menurut saya sih.
Siapa yang mengevaluasi?
Tapi kalau evaluasi itu tidak proporsional dan.
Kalau exco yang evaluasi.
Apa exco-exco sekarang paham bola?
Kan belum tentu juga.
Jadi memang harus ada orang-orang teknikalnya yang mengevaluasi.
Sehingga kemudian evaluasi yang keluar kan proporsional.
Kalau berdasarkan semata-mata keputusan exco kan bisa bias gitu loh.
Lalu kemudian publik juga bisa terbelah antara yang pro dan yang kontra.
Jadi harus diproporsionalkan.
Kalau evaluasi sih normal-normal aja.
Karena AFF kan target.
Itu tadi karena dibilang Mas Reza, kita belum pernah juara.
Satu-satunya negara besar ASEAN, negara sepak bola ASEAN.
Negara besar sepak bola ASEAN yang belum pernah juara ya Indonesia.
Normal kalau AFF pengen target juara.
Tapi kemudian ketika evaluasi, seperti apa evaluasinya?
Itu yang penting.
Siapa yang mengevaluasi Sinteyong?
Karena nggak ada kaliber yang menyamai dia kan.
Maka harus ada tim.
Timnya siapa yang layak, yang pantas.
Kalau hanya berdasarkan semata-mata keputusan Exco.
Ya bisa jadi bias keputusan.
Kita akan tunggu bagaimana hasilnya besok.
Dan diharapkan memang timnas bisa menang begitu ya menuju ke Piala AFF.
Dan juga mendapatkan juara.
Kalau tadi kita sempat bahas bahwa memang belum pernah.
Apalagi satu-satunya negara yang belum pernah.
Diharapkan besok kita bisa meraih Piala AFF.
Terima kasih Bung Toel dan juga Coach Bima sudah hadir dalam malam hari ini.
Mas Noel, terima kasih.
Sukses, Coach Bima, sehat-sehat.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.